Rumah Penyimpanan Benda Sitaan Negara atau Rupbasan.
Adalah tempat penitipan benda-benda yang disita oleh negara.
Untuk keperluan proses peradilan.
Rupbasan didirikan pada setiap ibu kota kabupaten atau kota.
Sayang, minimnya anggaran membuat kondisi barang-barang sitaan ini cepat rusak.
Dari tadi saya melihat di situ banyak sekali mobil.
Kemudian di sini ada mobil pribadi, situ ada truk.
Tapi saya tidak melihat ada penutup, Pak, untuk benda atau mobil sitaan ini.
Sebetulnya dari negara sudah ada berapa dana, Pak, yang digelontorkan?
Untuk melakukan perawatan istilahnya seperti itu.
Kalau ini barang ini yang umum ini, kami satu tahun kurang lebih 21 juta.
Satu juta saja untuk melakukan perawatan sedemikian banyak barang sitaan.
Iya, pemeliharaan mobil, motor dan.
Cukup tidak, Pak?
Ya gimana ya, kalau kita kalau melihat dari segi ininya sih nggak cukup.
Tapi kita kan tetap.
Laksanakan sesuai dengan tupoksi kita.
Sebagai rubasan kita mengamankan untuk memelihara.
Ya, melihara sesuai dengan pemeliharaan kita.
Mobil sitaan yang memiliki nilai tinggi ditempatkan di lokasi yang berbeda.
Salah satunya milik terpidana korupsi Ahmad Fathanah.
Interiornya masih terawat.
Bahkan mesinnya dihidupkan 2 hari sekali.
Sehingga saat dilelang nantinya, mobil ini masih bernilai jual tinggi.
Perawatan terhadap benda sitaan memang sangat diperlukan.
Sehingga negara tidak merugi dua kali akibat kerusakan pada benda sitaan.
Juli 2015, gudang tempat penyimpanan barang bukti hasil kejahatan.
Di rumah penitipan barang sitaan negara kelas 1 terbakar.
Sejumlah barang bukti seperti 10 sepeda motor hingga alat-alat kesehatan terbakar.
Kebakaran terjadi akibat konsleting aliran listrik.
Cindy Agustina Tarik, CNN Indonesia.